Sana. Ayo udah kita ajar rame-rame. Ayo. Wo, apaan tuh? Iya, Papa. Cepat naik. Kau jaga anak aku ya.
Kalau sempat jatuh, mati.
ini juga ada cepat banget bos
Ini bercanda. Seharusnya saya minta maaf, Bos, karena saya yang banyak.
Bos, ya. Gimana? Ayo, ayo, ayo, cepat tutup, Bos. Ayo, ayo. Tunggu apa lagi?
Hah? Tunggu. Waduh. Tunggu apa ya, Bos?
Cepat jalan, bego. Aduh, ini nyari-nyari kunci mana ini?
Gawat nih, Bos. Ada apa? Anak hutan itu.
Rasain emang enak. Penta. Penta.
Pemburu itu, Bu.
Mereka udah nangkep Penta.
Iya, Ibu mengerti perasaan kamu.
Bang Idun, Bang Joni.

Kasian banget sih kamu.
Jangan, Kak, jangan.
Pokoknya gue mau bilangin.
Jangan, Kak, Bang Bobi. Eh,
Kau punya mata tidak? Hah?
Maaf, Pak. Bobby nggak sengaja. Soalnya tadi Bobby lihat si Jenny mau ngelepasin monyetnya.
Kau berani-beraninya melanggar aturan Papa ya. Ayo, ikut.
Ada ampun karena kau sudah bikin Papa marah. Papa! Papa! Jangan, Pak! Papa! Papa!
Pak. Jadi dua orang yang tadi bawa kambing itu maling ya, Pak?
Iya, Dek. Mereka yang bawa kabur kambing saya.
Tunggu bentar ya, Pak.
Pak Karta, gimana sih kambingnya dibawa kok?
Bocah kecil, ngapain lu di situ? Minggir, jangan ngalangin jalan gue.
Gue mau lewat.
Mau cari makan.
Kalau mau pergi, lawan aku dulu.
Hei, anak ingusan, berani-beraninya lu ngelawan gue, ha?
Kecil-kecil tapi pedas nih.
Dasar bocah cilik tambeng.
Mendingan kita kasih pelajaran, Bos.
Aduh.
Ada.
Ampun, ampun, ampun.

Ini Pak, kambing Bapak.
Terima kasih banyak, Dek. Aduh. Bu,
Dek, malingnya udah dilepas?
Kan belum kami kasih pelajaran, Dek, tuh maling, Dek.
Loh, bapak-bapak, ibu-ibu.
Bukannya kalian tadi lihat sendiri?
Aku kan udah ngasih pelajaran sama tuh maling.
Nah, sekarang bapak-bapak sama ibu.
Mendingan pulang aja deh.
Makasih deh ya.
Makasih ya.
Kalau nggak ada Tahu juga.
ibu enggak kena itu
Anak kecil, ngapain lo?
Mereka itu teman Tarsan.
Mereka nggak boleh berantem.
Alah, dasar bocah sableng. Pergi sana.
Ayo udah kita hajar dia rame-rame.
Apaan tuh?
Itu anak kecil digebukin ya?